Baby bahagia sekali mendengarnya, Pa.
Bibi harus pergi sekarang, Pak.
Selamat tinggal, Pak. Ya, Tante.
Maura. Kamu jangan bohong, Putri. Aku sudah lihat semuanya. Dia itu pasti dukun perempuan. Penyihir.
Kamu emangnya lihat semuanya? Aku lihat semuanya. Sekarang aku bilangin ke teman-teman. Tolong teman-teman, tolong.
ada penyihir ya pak
Emang kamu lihat? Iya, aku lihat. Aku nggak percaya.
Putri itu kan.
Gak mungkin, Lan.
Temenan sama dukun.
Itu emang temenan sama dukun perempuan.
Mau lihat gak?
Cepetan kau ngaku.
Kamu temenan sama penyihir kan?
Aku lihat sendiri.
Aku gak punya teman.
Aku juga gak punya teman dukun.
Temanku bidadari, Maura.
Tuh, denger nggak?
Putri itu nggak punya teman penyihir.
Putri itu kan anak yang baik.
Mana mungkin temennya sama dukun.
Aku nggak percaya.
Dasar kamu mau orang lucu.
Kebanyakan makan bakpao.
Bar, bar. Hei teman-teman, lah kok nggak pada percaya sih sama aku?
Put, tadi aku bawain bubur tuh buat nenek kamu.
Aku pulang dulu ya.
Nanti aku ke sini lagi sama Abah.
Aku mau lihat nenek di rumah.
Puncak gunung tinggi, tinggi sekali.
Banyak pohon cemara.
Kiri kanan kulihat saja.
Ini beneran kamu, baby?
Baby, Baby, Baby, ngapain kamu di sini?
Kamu lagi ngapain di sini, baby?
Bukannya kamu dan.
Febri cuma mau ketemu Papa sebentar.
Ada yang mau Baby sampaikan, Pak.
Yang isinya bidadari.
Bidadari itu bisa.
Bisa mengabulkan permintaan Papa.
Papa mau minta dia.
Minta dia mengembalikan baby dan mama ke papa.
Pa, bukannya papa sendiri yang ngajarin baby.
Bah, Allah sudah panggil Baby.
Bidadari sudah tidak bisa.
Mengembalikan Baby lagi.
Papa kangen sama kamu dan mama kamu.
Debbie juga kangen sama papa.
Papa nggak usah sedih.
Baby sama mama udah bahagia.
Papa sudah jadi papa yang baik banget buat Feby.
Bapak tidak akan berhenti.
Bapak tidak akan berhenti.
Tidak akan pernah.
Kamu tetap akan menjadi anak kesayangan Papa.
Di tempat yang paling istimewa dalam hati Papa.
Sekali mendengarnya, Pa.
Bibi harus pergi sekarang, Pak. Selamat tinggal, Pak.
Dadah, Papa.
Aku.
Baby.
Dik.
Bangun.
Nek.
Bangun, Nek. Putri nggak mau sendirian, Nek.
Nek, bangun, Nek.
Alhamdulillah Putri, kamu udah pulang.
Kamu udah sembuh dari gigitan ular itu?
Om, Om kenapa ke sini?
Om mau minta kristal dari Putri lagi ya?
Enggak, Putri. Om ke sini karena Om khawatir sama Putri.
Om udah cari Putri di hutan tadi, tapi nggak ketemu.
Om cuma bisa berharap kalau kamu udah pulang ke rumah.
Dan alhamdulillah harapan Om udah terkabul.
Kamu gak usah khawatir lagi ya.
Om janji Om tidak akan coba merebut kristal itu dari kamu.
Karena Om udah sadar kesalahan Om.
Putri, apa yang telah papa kamu lakukannya itu adalah tanggung jawab papa kamu.
Dan Om tidak akan menyalahkan kamu ataupun ibu kamu.
Om juga mau minta maaf. Karena Om, kamu jadi kehilangan ibu kamu.
Enggak kok, Om. Om nggak buat Bunda meninggal.
Nyawa Bunda kan ada di tangan Allah, bukan di tangan Om.
Jadi kamu udah memaafkan Om?
Kamu benar-benar mengingatkan Om pada anak Om.
Dan Om senang sekali bisa mengenal kamu.
Terima kasih ya, Putri.
Perempuan tadi.